Direktorat Jenderal Pajak mencatat baru sebanyak 10.571.000 wajib pajak yang melaporkan kewajiban pajaknya.
Jelang batas akhir pengumpulan 30 April 2020, DJP berharap masyarakat segera melaporkan SPT melalui online.
Menjelang batas akhir relaksasi pelaporan yakni 30 April, posisi tersebut masih lebih rendah dibandingkan pencapaian periode yang sama di tahun 2019 yakni 12,2 juta SPT.
Dari target awal DJP sebanyak 19 juta SPT, masih ada sekitar 8 juta wajib pajak yang ditunggu SPT-nya.
Banyak tantangan yang dialami tim DJP dalam pengumpulan laporan SPT di tengah COVID-19 seperti ini.
Misalnya menghentikan layanan pajak tatap muka hingga 29 Mei 2020 sehingga tidak optimal dalam pelayanan dan bimbingan.
Saya sampaikan saat ini bahwa SPT yang disampaikan per hari kemarin, jadi hari ini kami masih sangat menunggu ya.
Sudah masuk sekitar 10.590.000 ribuan sampai dengan hari kemarin.
Cuman kalau kita bandingkan dengan tahun sebelumnya memang agak mengalami penurunan.
Karena mungkin ya itu tadi pengaruh dari adanya virus corona ini dan karena kita juga melaksanakan kegiatan work from home.
Dan kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang di Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan. Selamat siang.
Desi, mengingat angkanya masih mencapai sekitar 10 juta, apakah ada kemungkinan diperpanjang untuk para wajib pajak melaporkan pajaknya, Desi?
Iya, selamat siang. Kalau dari perbincangan kami dengan Dirjen Pajak.
Suryo Utomo tadi pagi memang sudah dikatakan bahwa 30 April ini merupakan final pengumpulan SPT tahunan.
Tahun 2009 maksud kami tidak dikenakan denda.
Maret menjadi 30 April ini merupakan relaksasi untuk SPT wajib pajak orang pribumi.
Sementara untuk wajib pajak badan usaha tetap terakhir pada tanggal 30 April 2020.
Namun untuk SPT wajib pajak badan ada sedikit relaksasi yang diberikan pajak.
Di mana untuk pengumpulan dokumen bisa bertahap dikumpulkan sampai batas akhir nantinya 30 Juni 2022.
Namun untuk e-filing atau pengumpulan pelaporan SPT-nya itu tetap ditunggu pada 30 April 2020 sampai jam 00 tadi nanti malam.
Dan memang kalau kita ketahui pelayanan tatap muka untuk pelaporan SPT ini ditiadakan sampai tanggal 29 Mei mendatang.
Mengingat wabah COVID yang masih melanda dan juga jumlah korban positif yang masih terus meningkat jumlahnya.
Dan memang ini dikatakan menjadi tantangan.
Tangan bagi para tim pajak untuk bisa mengumpulkan SPT dengan jumlah yang optimal.
Bila dibandingkan di tahun periode yang sama di tahun pada sampai sekitar siang ini jumlahnya baru sekitar 10.600.000 SPT yang terkumpul.
Lebih rendah dari capaian yang sama tahun lalu di 12.118.000 SPT yang terkumpul.
Dan ini masih ditunggu terus sampai jam 00 nanti malam.
Masyarakat memanfaatkan pelayanan melalui saluran elektronik seperti melalui telepon, bisa juga live chatting, juga yang ada di masing-masing KPP.
Pertama tempat masyarakat ingin melaporkan SPT-nya.
Nomor telepon berapa yang ingin dijangkau itu bisa Anda lihat di websitenya di pajak.go.id dan bisa melihat dari KPP Pratama yang menyediakan.
Nomor yang bisa dijangkau oleh para wajib pajak.
Dan pastikan bahwa capaian di tahun 2020 ini.
Sayangnya warga belum begitu memanfaatkan waktu bisa melakukan pengisian atau pelaporan SPT dari rumah mereka masing-masing.
Namun ada hikmahnya Elvira, di mana dengan adanya WFH seperti ini paling tidak pelaporan SPT secara online itu bisa dilakukan dan jumlahnya meningkat.
Baik, semoga target ataupun harapan ini bisa terpenuhi malam nanti pukul 00 semua wajib pajak melaporkan SPT-nya.
Terima kasih Desi informasi Anda siang ini.